Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kerumunan pengunjung di tengah lonjakan varian Omicron terjadi di sebuah pusat perbelanjaan ternama di Bandung.
Saat perayaan Imlek Selasa lalu.
Meski telah menerapkan protokol kesehatan, pengelola mal mengaku antusiasme pengunjung.
Saat menyaksikan pertunjukan barongsai membuat kerumunan tidak bisa dihindari.
Peristiwa yang terjadi Selasa sore ini, ratusan pengunjung yang hadir di pusat perbelanjaan tampak mengabaikan protokol kesehatan.
Pengelola mal mengaku telah berusaha menerapkan protokol kesehatan ketat.
Pengelola hanya menampilkan dua sesi pertunjukan barongsai dari rencana awal tiga sesi.
Untuk mengurai kerumunan, pengelola juga mengurangi durasi pertunjukan dari semula 45 menit menjadi 10 menit.
Hingga Kamis siang, polisi masih melakukan pemeriksaan terhadap perwakilan pengelola pusat perbelanjaan itu.
Itu sepertinya karena memang tempat kita yang tidak begitu luas.
Kemudian juga.
Massa berkumpul di satu titik yang sama sehingga mengakibatkan seperti seolah-olah berkerumun di satu titik.
Kita langsung ketika ada kerumunan, langsung dari Disdagin langsung menegur kita.
Dan kita pun berjanji akan memperbaiki.